Beginilah keindahan Puncak Uhai Sibali yang terletak di Desa Bulo, Kecamatan Bulo, Kabupaten Polewali Mandar.
Kawasan wisata yang berada pada ketinggian 530 meter di atas permukaan laut ini menawarkan panorama alam khas pegunungan.
Plus keindahan hamparan awan yang membuat pengunjungnya seolah berada di atas awan.
Nama Uhai Sibali sendiri diartikan warga setempat sebagai perlawanan arus sungai yang berada di kaki gunung.
Dikatakan Puncak Wahai Sibali ini karena yang dulunya orang tua itu mengatakan bahwa adanya dua sumber air yang arahnya berlawanan.
Setelah puas memanjakan mata dengan keindahan panorama alam,
Tidak lengkap rasanya jika pengunjung tidak menikmati nasi bakar khas daerah ini.
Nasi bakar berbungkus daun pisang ini disajikan dengan isian daging ayam, sayur pakis, kecombrang, sambal, dan bumbu rahasia lainnya.
Yang membuat menu nasi bakar terasa menggugah selera.
Tempatnya itu mantap, sejuk, terus mantaplah untuk refreshing sama keluarga dan teman-teman.
Kemudian makanannya itu makanan.
Pedesaan, mantap untuk sarapan, porsinya juga banyak, harga terjangkau lah pokoknya.
Nah, bisa jadi alternatif nih untuk Anda yang ingin berwisata di luar ruangan agar terhindar dari kerumunan, terlebih di masa pandemi saat ini.
Kalau bosan dengan pemandangan pegunungan, ada pesona alam lainnya yang bisa jadi pilihan Anda.
Salah satunya ialah wisata air.
Di Desa Giritirta, Kecamatan Pejawaran, Banjarnegara, ada nih sebuah hidden gem yang menawarkan sensasi air terjun yang tidak biasa.
Eits, sebelum menuju ke sana, para pengunjung harus melalui jalan setapak sepanjang 500 meter terlebih dahulu.
Tapi tenang, perjalanan Anda tidak akan terasa karena ditemani dengan suara gemercik air sungai dan kicauan burung khas pedesaan.
Sekitar 15 menit berjalan,
Lelah Anda pun terbayar dengan pemandangan air terjun yang indah.
Tapi ini nih yang spesial.
Dari tiga air terjun yang ada di sini, salah satunya bersuhu hangat loh.
Dengan temperatur 28 derajat Celcius, pengunjung pun betah berlama-lama untuk sekedar melepas lelah atau untuk bersuah foto bersama.
Menyenangkan ya Mas, karena biasanya itu air terjun kan dingin ya.
Ini hangat, jadi.
Rasanya nggak pengen itu loh, nggak pengen selesai-selesai main airnya.
Kami mempunyai pesona Giri Tirta, yaitu tiga curug.
Yang dua air dingin, yang satu dengan air panasnya.
Mempunyai 28 derajat Celcius.
Dan memang akses kami agak masuk ke lokasi wisata agak lumayan susah.
Tapi setelah kita masuk ke dalam wisata, kita terobati dengan beberapa wahana.
Seperti air terjun yang begitu tinggi.
Wisata alam ini terbilang masih murah.
Harga masuknya hanya Rp5.000.
Wisatawan pun dapat bermain dan menikmati pesona alam sepuasnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.